Rekaman video perundungan antar pelajar di Balikpapan menjadi viral di media sosial.
Dalam video memperlihatkan seorang pelajar SMP swasta di Balikpapan berinisial AA 13 tahun.
Dirundung oleh pelajar lain di Masjid Darussalam Balikpapan, Kalimantan Timur.
Setelah ditelusuri oleh pihak kepolisian,
Kasus perundungan yang melibatkan pelajar SMP itu terjadi pada Sabtu 23 September lalu.
Setelah dilakukan mediasi di Polsek Balikpapan Utara pada Minggu 1 Oktober kemarin,
Kedua pihak sepakat untuk berdamai.
Nah, yang saya tidak sabarnya waktu saya didatangin, Pak, kemarin sama guru MTS.
Mengatakan anak PG itu nyerang ke sana gara-gara diprovokasi sama anak saya.
Itu yang saya nggak terima gitu.
Diketahui aksi perundungan bermula saat korban AA meminta foto kepada kedua pelaku KD dan IR.
Namun permintaan tersebut justru membuat kedua pelaku kesal dan memukulnya.
Ya, ya. Berdiri, berdiri, berdiri. Orang cara namanya.
Ini adalah aksi dua orang remaja putri yang berkelahi.
Aksi keduanya terekam dalam video berdurasi 3 menit dan menjadi viral di media sosial.
Pelaku dalam video diketahui adalah AS 12 tahun dan RP 13 tahun.
Keduanya merupakan pelajar SMPN 9 Parepare.
Duel keduanya disebabkan oleh salah paham.
RP dituduh menghina AS.
Karena kesal, AS selalu mengajak RP kelahi usai pulang sekolah.
Pasca videonya menjadi viral, AS dan RP termasuk temannya yang mengambil video dijemput polisi.
Pemicunya adalah mendengar gosip.
Yang di mana AS mendengar gosip bahwa dia diledekin ini.
Tapi dia tidak mendengar secara langsung.
Tapi dia diberitahu bahwa yang menyebut seperti itu adalah inisial RP.
Jadi mereka sama-sama tidak terima.
Makanya mereka saling menantang duel.
Polisi akan menyelidiki adanya dugaan perundungan dalam kasus ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.